Menjelang Hari Raya Idul Adha, semakin banyak masyarakat yang membeli hewan kurban.
Tentunya, kesehatan dan kelayakan hewan menjadi prioritas utama ketika memilih hewan kurban yang akan dibeli.
Jadi dok, ini kalau mau melihat atau memastikan misalnya hewan kurbannya itu sehat, apa aja sih yang harus diperhatikan biasanya, dok?
Nah, untuk memilih hewan kurban yang sehat tentunya ada beberapa yang perlu kita amati dari hewan kurban itu.
Tentunya kita akan memilih hewan yang sehat.
Nah, ciri-ciri hewan yang sehat itu kita bisa melihat dari matanya, dia akan terlihat bersinar.
Kemudian ini cuping hidung. Nah, cuping hidung harus lembab.
Lembab berarti itu menandakan bahwa.
Sapi ini sehat, tidak demam.
Biasanya kalau kering itu menunjukkan sapi itu demam atau dehidrasi.
Kemudian dari hidung mulutnya dia bersih.
Biasanya kalau yang sehat, yang sakit ya akan terlihat kotor dan beringus.
Kemudian yang perlu diperhatikan juga rambut dan kulitnya. Oh, bulu ya? Bulu.
Rambutnya itu dia.
Relatif lebih mengkilap, bersih dan menempel di kulit.
Kalau yang sakit itu biasanya akan terlihat kusam dan berdiri.
Di Kota Bandung, hewan yang dinyatakan sehat biasanya juga akan diberikan tanda.
Berupa kalung yang dilengkapi barcode berisi informasi kesehatan hewan.
Adapun hewan yang sakit memiliki sejumlah ciri yang harus diwaspadai.
Seperti adanya nodul atau benjolan di kulit untuk penyakit LSD atau lato-lato.
Untuk hewan yang terjangkit PMK, biasanya akan terlihat dari banyaknya ingus dan ludah yang dikeluarkan.
Serta adanya luka di bagian gusi dan kuku.
Sementara kondisi mata yang berair bisa menunjukkan hewan tersebut sedang terkena diare atau demam.
Para pembeli pun mengaku selalu berhati-hati dalam memilih hewan kurban yang akan dibeli.
Saya tanya dulu kalau perkembangannya lambat, kira-kira penyakitnya apa?
Terus yang kedua dari warna kulit.
Terus dari air liurnya.
Kalau kebanyakan juga kan itu berarti bukan normal.
Berarti ada yang lainnya gitu, ada penyakitnya.
Itu yang saya tahu, baru setelah dipastikan itu sehat, nah baru berani untuk membeli.
Di Kota Bandung, rata-rata hewan kurban dijual mulai dari 3 juta hingga 6 juta rupiah per ekor untuk domba.
Sementara untuk sapi dijual di kisaran harga 20 hingga ratusan juta rupiah.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian,